Tim Laskar Joko Tingkir Persela Lamongan terus menggeber latihan meski gelandang Jose Pedrosa Galan belum pulih dari cedera.
Menjamu Gresik United, Persela tetap optimistis mengusung target menang.
Tanpa kreativitas Pedro Sagalan, pelatih Stefan Hansson akan mengandalkan ketajaman duo strikernya, Herman Dzumafo dan juga Muhammad Douh.
Walau akan menerapkan strategi menyerang, namun Hansen tetap mewaspadai ancaman dari serangan balik Gresik United.

pasti adalah pertandingan yang sukar
Finishing and defense again. It's going to be a tough game, of
I hope we can take 3 points here first game. Very important to win the home game.